Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah PT Inersia, kantor yang diduga menjadi tempat penyimpanan uang tersangka Bowo Sidik Pangarso di Jalan Salihara, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Sebelumnya KPK juga telah menyegel kantor tersebut untuk kepentingan penyidikan.
Sekitar 14 penyidik KPK menggeledah kantor PT Inersia di Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Penggeledahan dilakukan untuk mencari bukti tambahan terkait dengan operasi tangkap tangan dengan tersangka Bowo Sidik Pangarso dalam kasus suap kerjasama pengangkutan di bidang pelayaran PT Pupuk Indonesia Logistik dengan PT Humpus Transportasi Kimia.
PT Inersia diduga menjadi tempat penyimpanan uang milik Bowo yang ditaruh di dalam 84 dus dalam pecahan 20 dan 50 ribu rupiah.
Yang diperkirakan akan digunakan untuk serangan fajar kampanye pencalonan Bowo sebagai anggota legislatif.
Selain itu, KPK menetapkan satu tersangka karyawan PT Inersia bernama Indung dan marketing manager.
HTK Asti Winasti yang diduga sebagai pemberi uang suap.
Ada beberapa dokumen-dokumen yang disita yang menjelaskan bagaimana kepemilikan dan nama-nama yang menjadi pemilik dari perusahaan tersebut.
Nanti tentu kami dalami misalnya posisi dari tersangka BSP di PT Inersia itu seperti apa, posisi dari tersangka IND di sana.
Seperti apa, dan ini juga penting nantinya untuk meng-cross check terkait dengan temuan uang yang ada di lokasi tersebut.
Terkait penangkapan politikus Golkar Bowo Sidik Pangarso, Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman menegaskan bahwa status Bowo masih sebagai calon legislatif di pemilu 2019.
Aturan tersebut tertuang dalam Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu dan Peraturan KPU Nomor 20 Tahun 2018.
Menurut Arief, status Bowo baru bisa berubah ketika hakim sudah diputuskan dalam pengadilan.
Sebelumnya KPK telah menetapkan politikus Golkar Bowo Sidik Pangarso sebagai tersangka setelah terjaring operasi tangkap tangan pada 28 Maret kemarin.
Ya memang masih caleg lah. Setelah OTT, apakah statusnya akan?
Kan belum ada putusan inkrah. Meskipun sudah ditetapkan sebagai tersangka, masih. Nah.
Kamu itu apa bedanya tersangka sama tidak tersangka?
Dalam kesempatan yang sama, Ketua Komisi Pemilihan Umum Arief Budiman mengingatkan peserta pemilu khususnya calon legislatif untuk tidak melakukan serangan fajar jelang hari pemungutan suara.
Kalau iya, Sosialisasi dari KPU.
Ya, dilarang melakukan serangan fajar, dilarang melakukan money politics, dilarang melakukan penyebaran fitnah, penyebaran hoax.
Itu kan sudah jelas itu di slogannya KPU.
Menurut Arief Budiman, serangan fajar masuk dalam kategori pelanggaran pidana pemilu yang tertuang dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dalam pasal 515 diatur, setiap orang dengan sengaja menjanjikan atau memberikan uang kepada pemilih untuk memilih peserta pemilu tertentu akan dipidana penjara maksimal 3 tahun dan denda paling banyak 36 juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.